Partai-partai yang tergabung dalam koalisi keumatan didorong untuk menghormati hasil istimewa ulama.
Sejumlah partai mempertimbangkan rekomendasi Istimewa Ulama itu.
Namun Demokrat menyebut Istimewa Ulama jangan dijadikan alat untuk memaksa Prabowo memilih cawapres.
Persaudaraan Alumni 212 menyurati parpol yang mengikuti Ijtima Ulama beberapa waktu lalu.
Isinya, PA 212 ingin parpol-parpol mematuhi keputusan yang dibuat Ijtima Ulama.
Menurut Sekjen Partai Amanat Nasional Edi Suparno kepada detik.com,
PAN diminta mengikuti keputusan Ijtima Ulama.
Lebih lanjut, Edi menyebut PAN menghormati keputusan Istimewa Ulama dan akan mempertimbangkan hal tersebut.
Namun, PAN memiliki proses sendiri untuk menentukan arah politik di Pilpres 2019.
Sementara itu Ketua DPP Gerindra Ahmad Riza Patria menilai surat yang dikirimkan PA 212 itu bersifat rekomendasi.
Namun Gerindra tetap mempertimbangkan rekomendasi Ijtima Ulama.
Di lain sisi, dalam wawancara dengan CNN Indonesia Prime News Jumat kemarin,
Pengurus harian DPP Demokrat Cipta Panca menyebut jika Ijtima Ulama jangan dijadikan alat untuk memaksa Prabowo memilih calon wakil presiden.
Tapi kan Pak Prabowo pasti memutuskan sesuatu dengan dasar yang tepat lah saya pikir ya.
Dasar yang tepat, yaitu?
Jadi saya pikir.
Ijtima ulama pasti akan jadi pertimbangan.
Tapi kan partai politik kan pasti punya ini sendiri.
Hitungan-hitungan sendiri, rasionalisasi sendiri.
Jadi saya pikir membawa Ijtima Ulama sebagai pemaksa menurut saya tidak tepat.
Karena partai politiklah yang nanti akan mendaftarkan calon presiden dan calon wakil presiden ke KPU.
Jadi sebagai pertimbangan boleh.
Tapi sebagai paksaan.
Karena seperti Ustadz Zaitun Rasmin sendiri bilang di satu stasiun televisi.
2 hari yang lalu saya ada di situ, bahwa kami tidak memaksa.
Hal senada disampaikan Kadif Advokasi dan Hukum DPP Partai Demokrat Ferdinand Hutahaean.
Dalam cuitannya, Ferdinand menyebut jika Prabowo bukanlah seorang petugas partai yang bisa ditekan dan dipaksa.
Ijtima Ulama merekomendasikan Prabowo sebagai capres dan dua nama cawapres pendamping Prabowo.
Yakni Ketua Majelis Syuro PKS Salim Segaf Al-Jufri dan Ustadz Abdul Somad. Kehancuran ekonomi Indonesia berarti yang paling merasakan terutama adalah yang mayoritas, yaitu termasuk umat Islam. Tapi Persaudaraan.
Menyatakan sikap terhadap rekomendasi Ijtima Ulama dan tokoh nasional terhadap dua nama yang direkomendasikan untuk mendampingi Prabowo Subianto.
Dalam Pilpres 2019 mendatang. Persaudaraan Alumni 212 menyatakan keputusan yang diambil tidak bisa diabaikan begitu saja. Jika harus Habib Salim Segaf Al-Jufri atau Ustadz Somad ditunjuk sebagai wakil presiden.
Maka wajib partai koalisi menjunjung tinggi keputusan ulama tersebut.
Lalu bagaimana sikap Gerindra dan partai pendukung dalam hal ini?
Untuk membahas hal ini di studio telah hadir Bernard Abdul Jabar, Sekretaris Umum Persaudaraan Alumni 212.
Taufik Riyadi, Wasekjen Partai Gerindra, serta Ferdinand Hutahaean, Kadif Advokasi dan Hukum DPP Partai Demokrat.
Selamat malam semua.
Pak Bernard, kalau menarik tadi ya yang dikutip dari.
Pernyataan sikap bahwasanya ini seperti sebuah kewajiban buat semua partai koalisi yang akan mendukung Prabowo dalam Pilpres 2019 mengajukan dua nama tadi.
Bagaimana Anda melatar belakang?
Sebenarnya bukan merupakan bagian daripada kewajiban partai-partai untuk kemudian mengusung apa yang dihasilkan dari Ijtima Ulama.
Tetapi Ijtima Ulama itu merekomendasikan ya kepada partai-partai yang tergabung dalam.
Koalisi untuk kemudian memilih ataupun menentukan siapa yang kemudian diusung pada waktu ketika istimewa.
Dari beberapa nama yang diusung dari Istimewa Ulama, maka merucut menjadi dua nama, yaitu Habib Salim Zufi Assegaf dan juga Ustadz Abdul Somad.
Yang pada saat itu peserta istimewa menghendaki nama Ustadz Abdul Somad.
Yang dimasukkan. Dan ini kemudian disambut dengan gegap gempita sehingga akhirnya muncullah dua nama itu sebagai calon wakil presiden.
Dan ini adalah merupakan rekomendasi daripada ulama-ulama yang beristimewa pada saat itu.
Ya tentunya hasil rekomendasi ini kan akan dibawa ke partai.
Ya pada akhirnya kan partai yang menentukan nanti.
Bukan wewenang daripada istimewa.
Tapi hendaknya istimewa ulama ini disikapi.
Dan inilah sebenarnya pilihan umat dan pilihan ulama.
Buat partai-partai yang nanti akan mengusung yang tergabung dalam koalisi partai keumatan tersebut.
Sehingga apa pun yang kemudian dihasilkan dari rekomendasi ulama tersebut.
Ya, maka hendaklah ya senantiasa selalu menjadi pertimbangan yang matang.
Karena ya tentunya suara ulama ini juga suara umat.
Sehingga ketika suara ulama, suara umat kemudian dijauhkan.
Artinya tidak kemudian dijadikan sebagai bahan pertimbangan.
Untuk menentukan siapa di antara cawapres yang akan dipilih oleh Prabowo Subianto.
Yang memang sudah ditetapkan, direkomendasikan sebagai capres di dalam istimewa tersebut.
Karena itu ya ada baiknya bahwa ulama dan umat yang kemudian menjadi satu bagian.
Ini ya hendaknya bagi partai-partai ya silakan monggo kerso.
Untuk kemudian bisa menjadikan mereka sebagai cawapresnya.
Dan tidak merupakan satu kewajiban sebenarnya.
Saya coba dulu ke Gerindra sendiri.
Bagaimana menyikapi dengan ini tadi dibilang adalah rekomendasi.
Tapi di satu sisi ini adalah sebuah pernyataan yang memang hasil daripada kesepakatan para ulama maupun para tokoh nasional.
Bagaimana Gerindra menyikapi hal ini?
Ya, kalau kita.
Saksikan dan pernyataan dari Pak Prabowo sendiri pun juga jelas ya.
Keputusan Ijtima Ulama menjadi pertimbangan yang sangat dipertimbangkan oleh beliau.
Untuk menentukan siapa yang akan dipilih menjadi pendamping beliau.
Yang jelas kami sangat menghormati, kami sangat respect, kami sangat.
Apa namanya, sangat senang sekali dengan putusan Ijtima Ulama itu yang mendukung Pak Prabowo.
Selaku Ketua Umum Partai Gerindra dan Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra untuk menjadi calon presiden.
Tinggalkan masalahnya yang sekarang menjadi pertanyaan siapa calon wakil presiden.
Kalau hasil ijtima ulama ada dua, yaitu Habib Salim Segaf Al Jufri dengan Ustadz Abdul Somad.
Dan tadi saya juga mengaminkan apa yang dikatakan oleh Ustadz Bernard barusannya.
Tidak ada kewajiban memang karena memang ini kan rekomendasi.
Tapi bagi Partai Gerindra sangat dipertimbangkan sekali gitu loh.
Karena kan peran ulama ya, kalau kita berbicara sejarah Indonesia, punya saham yang terbesar untuk kemerdekaan Republik Indonesia ini.
Sehingga itu juga menjadi bagian yang memang sangat dipertimbangkan oleh Partai Gerindra dalam hal ini untuk menentukan siapa pendamping Pak Prabowo ke depan.
Jadi sekali lagi bagi Partai Gerindra keputusan Ijtima Ulama sebagai bentuk rekomendasi sangat kami hargai dan sangat sangat hormati.
Dan itu menjadi bahan pertimbangan.
Bagi partai untuk menentukan.
Nah, tinggalkan masalahnya memang di partai tentu kita perlu membangun namanya dialog dan komunikasi dengan partai partai koalisi yang ada.
Dengan Partai Demokrat, dengan Partai PAN, dengan PKS tentu kita harus bicarakan.
Karena yang penting juga, yang juga harus kita angkat adalah kan sebenarnya seperti statement yang apa yang dikatakan oleh Pak Prabowo pada suatu kesempatan.
Dia katakan ini ada kondisi bangsa yang sedang seperti ini ya.
Kondisi ekonomi daya beli lemah, tingkat pengangguran, kemudian juga masalah BUMN yang lemah dan lain sebagainya.
Itu kan jadi perhatian.
Nah, dari kebutuhan itu kira-kira siapakah yang paling pas, putra putri terbaik siapa yang paling pas untuk menjadi pemimpin Indonesia ke depan agar Indonesia bisa jauh lebih baik.
Itu yang kita inikan.
Jadi ke depan ya saya pikir visi dan misinya sama.
Kemudian kita punya gagasan ke depannya seperti apa.
Itu yang insya Allah akan menjadi pendamping.
pendamping pak prabowo ke depan
Saya rasa itu.
Kalau saya beralih ke Demokrat sendiri.
Kalau Bang Taufik tadi berulang kali menekankan mempertimbangkan.
Ya, itu ada beberapa kali diucapkan oleh Bang Taufik.
Lalu dari Bang Ferdinand sendiri bagaimana dengan menyikapi hal ini?
Sepertinya mempertimbangkan itu salah satu kata kunci ya malam ini ya.
Jadi begini ya.
Saya pertama harus menyatakan prihatin sekali situasi yang terjadi di lapangan ya.
Terutama di media sosial memang seolah-olah ini menjadi sebuah peristiwa yang membuat di.
Koalisinya Pak Prabowo ini sekarang kacau balau, acak adut dan tidak solid.
Saya harus menyatakan bahwa itu sebetulnya kondisinya tidak seperti itu.
Di tingkat elit, ketika rekomendasi ulama lewat istimewa yang dilakukan para ulama dan tokoh nasional ketika itu.
Dan pertemuan kedua Pak Prabowo dengan Pak SBY, hal itu dibicarakan.
Sehingga kalau ada yang menyatakan tidak dipikirkan, diabaikan, itu tidak benar sama sekali.
Pak Prabowo dan Pak SBY.
Membahas hasil istimewa itu saat pembicaraan.
Jadi memang sangat dipertimbangkan itu betul.
Akan tetapi kembali kepada situasi ini.
Yang kita sayangkan sekarang seolah olah bahwa ini jangan lupa bahwa politik ini persepsi.
Karena ada persepsi yang terbangun dengan sendirinya.
Seolah olah Pak Prabowo ini orang yang bisa ditekan tekan.
Kita tidak mau Pak Prabowo ini terstigma seperti itu.
Karena kita tidak ingin nanti kemudian pemilih pergi dan kabur.
Bagaimana masyarakat akan percaya Pak Prabowo kalau ternyata dia sosok yang bisa ditekan-tekan?
Itu yang kita tidak mau.
Makanya selalu Partai Demokrat menyatakan kita serahkan sepenuhnya absolut dan berdaulat kepada Pak Prabowo.
Untuk menentukan siapa wakilnya karena beliau pemimpin.
Kita percaya Pak Prabowo itu akan mampu menentukan dengan siapa beliau berpasangan.
Jadi semua rekomendasi ditampung.
Bahkan rekomendasi kawan-kawan para ulama dibahas Pak Prabowo dengan Pak SBY.
Pak SB sendiri tidak pernah menyodorkan AHY, Pak Prabowo kau harus ambil AHY.
Tidak sama sekali.
Jadi memang di grassroots ini menjadi, boleh saya katakan tanda kutip menjadi liar.
Karena banyaknya statement-statement yang tidak seharusnya keluar. Ya.
Seperti saya harus tambahkan.
Seperti sahabat kita Novel Bamukmin memberikan statement-statement.
Saya pikir itu membakar situasi yang kemudian berakibat negatif kepada persepsi terhadap Pak Prabowo.
Menyatakan ya kita rangkul Demokrat.
Kenapa Novel harus membangun narasi narasi yang berbeda dengan itu?
Jadi mari kita sama-sama bergandeng tangan.
Kita ingin mengganti pemerintahan.
Tujuan kita 2019 pengen mengganti presiden.
Bukan berebutan cawapres sekarang.
Ini yang harus ditekankan supaya persepsi positif timbul di Pak Prabowo-nya.
Jangan kesannya kita ribut rebutan.
Kasian Pak Prabowo.
Kalau Ustadz Bernard sendiri menyikapi seperti apa?
Karena memang yang berkembang saat ini.
Seolah olah memang ada.
Seperti dalam tanda kutip paksaan dari para ulama gitu.
Untuk menyodorkan dua nama ini.
Dan apabila tidak.
Itu seolah olah mengkhianati umat sendiri yang sudah secara aklamasi memilih.
Jadi mungkin ini banyak persepsi yang dikemukakan di medsos dan sebagainya.
Tapi ya memang kalau kita melihat kenapa rekomendasi istimewa ulama itu kemudian kepada ulama.
Karena memang kepemimpinan ulama ini sudah diajarkan.
Semenjak dari zaman Rasulullah SAW sampai empat khalifah Khulafaur Rasyidin.
Sampai kepada khalifah yang kelima Hasan bin Ali bin Abi Thalib.
Bahwa ulama itu pun menjadi tulang punggung.
Dia juga sebagai pemimpin negara.
Sekaligus juga sebagai pemimpin umat.
Juga kenapa kemudian di Ijtima Ulama.
Muncul rekomendasi dua ulama.
Walaupun kita melihat dua-duanya ini memang baik.
Soleh, dua-duanya ini memang memenuhi syarat dan sebagainya.
Maka muncullah dua nama itu.
Ya, sehingga kita yang mungkin ya kalau dilihat mayoritas kita sebagai umat Islam di Indonesia ini begitu dominan.
Dan ya ini perlu juga kepemimpinan ulama yang bisa mengatur segala sesuatunya.
Yang dilihat dari peranan ulama itu sendiri.
Kenapa kemudian judul dari apa namanya?
Diskusi kita hari ini cawapres Prabowo selera ulama.
Ya seakan-akan kenapa harus selera ulama?
Dan ini memang yang ditunjukkan di kalangan umat Islam.
Di kalangan grassroots bawah.
Kemudian juga para ulama.
Ulama mengadakan istimewa.
Dan inilah kemudian muncul dua nama ini.
Walaupun nanti mungkin satu yang akan muncul.
Menjadi mungkin Pak Prabowo yang akan memilih dan sebagainya.
Kan di sini ada Habib Salim Assegaf.
Kemudian ada.
UAS.
kemudian ada uwas
Walaupun ya kita melihat bagaimana mereka kemudian menjadi seorang yang tawadu.
Menyerahkan sesuatunya kepada Ustadz Abdul Somad.
Kalau begitu Habib Jufri Segaf yang layak untuk memimpin.
Begitu juga sama.
Ya, ini memang ciri-ciri pemimpin itu seperti itu.
Jadi tidak berebut kekuasaan.
Bahkan Islam mengajarkan tidak kemudian meminta-minta kekuasaan.
Apalagi menyodor nyodorkan diri.
Untuk kemudian dipilih menjadi pemimpin.
Dan itu yang tidak boleh diharamkan dalam Islam.
Makanya dua kepemimpinan yang kita munculkan ini.
Yang sudah jelas track record mereka.
Sebagai pemimpin juga memiliki pengalaman.
Sekaligus juga sebagai panutan umat.
Sebagai public figure yang sangat dikenal.
Dan ini yang kemudian menjadi salah satu pokok.
Ya, saya setuju dengan Bang Ferdian.
Kalau 2019 kita harus ganti pemerintahan.
Sehingga kemudian peran ulama ini pun harus ditumbuhkan benar-benar.
Saya ke Bang Taufik.
Bang Taufik, sebenarnya pertimbangannya apa sih dalam memilih cawapres?
Dari pihak ulama apakah dari segi kapasitas, elektabilitas, kemudian juga ada popularitas dan akseptabilitas penerimaan warga ya.
Dari dua nama tadi memang itu dipertimbangkan.
Pertimbangan yang sangat substansial apa nih?
Ya tadi pertama kan kemarin saya sampaikan sesuai dengan apa yang dinyatakan oleh Pak Prabowo ya.
Kita mesti melihat dulu kondisi bangsanya nih.
Satu nggak satu chemistry nggak kita nih.
Melihat permasalahan bangsa ini.
Apa sih yang menjadi permasalahan pokok bangsa ini?
Kan kita sedang masalah ekonomi kita lagi lemah.
Kemudian penegakan hukum kita juga yang diskriminasi gitu.
Dan lain lain hal lainnya gitu.
Nah, kemudian dari itu semua kan pemilihan presiden ini pemilihan secara langsung.
Jadi memang faktor figuritas, faktor rekam jejak menjadi penting juga dalam pertimbangan tersebut.
Sehingga apa yang dihasilkan oleh ijtima ulama juga mempertimbangkan itu.
Jadi saya melihat ada rasionalisasi juga yang dilakukan oleh para ulama kita gitu loh.
Suatu figur yang saya rasa luar biasa.
Dia sedang punya momentum, dia sedang punya tren, dia sedang punya sentimen.
Sangat luar biasa begitu.
Ustadz Habib Salim juga luar biasa.
Artinya pengalaman birokrasi dia tidak perlu kita ragukan lagi.
Dia sebagai menteri sosial.
Mantan duta besar dan sebagainya.
Jadi secara kompetensi dan secara akseptabilitas itu penerimaannya juga sudah cukup baik.
Artinya dalam pertimbangan itu kan partai juga akan melihat.
Elektabilitasnya, kemudian juga kompetensinya, kemudian juga penerimaannya di masyarakat seperti apa.
Saya rasa apa yang sekarang muncul menjadi calon calon wakil presiden dari Pak Prabowo.
Itu orang orang yang terbaik menurut kami yang memang patut dan layak dipertimbangkan.
Sehingga memang bagi Partai Gerindra saat ini.
Dengan partai-partai koalisi memang terus kita berkomunikasi kira-kira seperti apa.
Strategi pemenangan kita, visi misinya seperti apa.
Agenda-agenda ke depan kita seperti apa.
Dan mudah-mudahan saya rasa apa yang sudah dihasilkan oleh Ijtima Ulama tersebut.
Mudah mudahan juga bisa diterima oleh partai partai yang ada sekarang ini.
Jadi saya rasa tidak ada yang perlu dibentur-benturkan ya seakan-akan.
Ini Partai Demokrat akan minta AHY, kemudian ini dari Islam.
Saling menyandera tidak ada seperti itu.
Yang menarik nanti buat Demokrat adalah.
Demokrat sendiri tidak ikut di dalam istimewa ini ya?
Dan apakah Demokrat merasa bahwasanya tidak ikut andil dan akhirnya tidak ikut berperan dalam capres cawapres?
Nanti setelah jeda.
Baik, baik. CNN Indonesia Prime News segera kembali, tetaplah bersama kami.
Partai Demokrat yang mendorong Agus Harimurti Yudhoyono sebagai cawapres pendamping Prabowo Subianto menyatakan istimewa ulama tidak bisa dijadikan alat untuk memaksakan kehendak.
Tapi kan Pak Prabowo pasti memutuskan sesuatu dengan dasar yang tepat lah saya pikir ya.
Dasar yang tepat, yaitu?
Jadi saya pikir ijtima ulama pasti akan jadi pertimbangan.
Tapi kan partai politik kan pasti punya ini sendiri.
Hitungan-hitungan sendiri, rasionalisasi sendiri.
Jadi saya pikir membawa Ijtima Ulama sebagai pemaksa menurut saya tidak tepat.
Karena partai politiklah yang nanti akan mendaftarkan calon presiden dan calon wakil presiden ke KPU.
Jadi sebagai pertimbangan boleh, tapi sebagai paksaan.
Karena seperti Ustadz Zaitun Rasmin sendiri bilang di satu stasiun televisi 2 hari yang lalu.
Saya ada di situ bahwa kami tidak memaksa.
Ya, dan kita akan kembali membahas mengenai ijtima.
Konsekuensinya bagaimana dari Gerindra sendiri mengenai cawapres.
Tadi sebelum jeda saya sudah bertanya ke Bang Ferdinand.
Sebenarnya kalau dari Demokrat tidak ikut campur ataupun sebelumnya tidak hadir bahkan di Istimewa. Ada.
Ada pernyataan yang ingin Anda sampaikan terkait hal ini?
Jadi memang pada saat pertemuan Istimewa Ulama dan tokoh nasional tersebut.
Demokrat memang diundang belakangan ya dan mendadak sekali akhirnya.
Demokrat mengutus salah satu ketua DPP-nya, namanya Sultan Yotama Bubu.
Beliau hadir di sana.
Sebagai Sultan Gorontalo dan juga mewakili DPP Partai Demokrat.
Tetapi memang pada saat itu beliau tidak diberikan hak untuk memberikan pernyataan atau memberikan.
Tetapi beliau diutus hadir untuk menghormati forum tersebut.
Jadi bukan tidak hadir ya.
Bukan tidak ada utusan.
Ada pada saat itu.
Sebagai penghormatan kepada forum tersebut kita mengutus beliau hadir di sana.
Namun sampai sekarang kan hasilnya rekomendasi tersebut ya tetap ke Partai Demokrat juga kan secara langsung belum ada rekomendasi itu dikirimkan.
Tetapi pada saat pertemuan Pak Prabowo dengan Pak SBY itu memang dibahas berdua oleh Pak Prabowo dan Pak SBY.
Ya, Pak SBY menjawab kepada Pak Prabowo, Pak Prabowo, Mas Bowo, you are the leader, Anda pemimpinnya.
Anda silahkan putuskan, kami akan tetap mendukung Pak Prabowo.
Itu jawaban Pak SBY kepada Pak Prabowo.
Jadi kami yakin betul bahwa Pak Prabowo ini akan mampu memilih ya siapa sosok yang akan mendampingi beliau ke depan supaya menang.
Karena kita serius ini ingin menang, bukan ingin sekedar pilpres ya.
Kita ingin menang, makanya kita harus memberikan masukan.
Sudah benar sebetulnya masukan itu rekomendasi, tetapi harus dibarengi dengan analisis analisis dan kalkulasi kalkulasi politik lainnya.
Supaya Pak Prabowo ini mampu menimbang kalau sosok ini apa keuntungan elektoralnya.
Kalau ini apa yang didapat, kalau ini apa yang didapat.
Nah, itu harus kita sampaikan ke Pak Prabowo supaya beliau lebih mendapat gambaran utuh secara konkret harus berpasangan dengan siapa.
Tetapi sampai saat ini.
Bagi partai tidak ingin pernah memaksa Pak Prabowo.
Pak Prabowo kalau bukan AHY yang dipilih kami tidak akan mendukung.
Sama sekali tidak.
Siapa pun pilihan Pak Prabowo, Demokrat pasti akan mendukung Pak Prabowo dan memenangkan Pak Prabowo Pilpres nanti.
Ya, kalau Ustadz sendiri seperti apa? Tadi pernyataan dari Cipta Panca mengatakan bahwa saya sebenarnya dari para ulama sendiri tidak punya kekuatan.
Beliau juga tadi kan sudah menyampaikan tidak memaksa, tetapi ini rekomendasi dipertimbangkan.
Rekomendasi yang dihasilkan dari Ijtima Ulama ini juga menjadi pertimbangan bagi partai-partai. Kenapa?
Kenapa kemudian ulama-ulama yang bermusyawarah itu kemudian memunculkan dua nama yang dihasilkan yang terbaik ya?
Ya hendaknya ya memang partai-partai yang berkoalisi ini ya buat kita di PA 212 sampai mengeluarkan pernyataan bahwa tetap berbagaimanapun juga kita sebagai PA 212 akan mengawal dan mendukung pasangan Prabowo.
Habib Salim Assegaf atau Pak Prabowo dengan UAS, siapa pun yang nanti kemudian nanti dipilih oleh Prabowo.
P212 akan mendukung dengan sepenuhnya, mengerahkan seluruh kekuatannya untuk memenangkan pilpres yang akan datang di 2019.
Itu dari sikap pernyataan yang kami buat, yang kami sudah sebar ke mana-mana, sehingga pernyataan ini juga membuktikan bahwa kita pun tidak main-main.
Artinya yang terbaik yang kita sodorkan, kalaupun itu nanti ada keputusan lain yang dua ini mungkin tidak terpilih, mungkin ada rencana-rencana yang harus kita kembalikan lagi, kita lakukan lagi untuk apa?
Beristima, artinya kita mengusung dua orang ini, satu Pak Salim Assegaf, kedua Pak Ustadz Abdul Somad. Makanya lobi-lobi kemudian membujuk Ustadz Abdul Somad sudah dilakukan oleh GNPF dan juga PA212.
Untuk melakukan supaya Ustadz Abdul Somad ini menjadi wakilnya Pak Prabowo. Begitu juga dengan kesantunan mereka berdua tidak ada masalah.
Artinya siapa pun nanti yang akan diusung oleh Pak Prabowo sebagai cawapresnya, maka keduanya ini akan saling mendukung dan saling menguatkan.
Artinya apa yang kemudian kita lakukan dari Ijtima Ulama ini memang itu menjadi keputusan ulama.
Sebagaimana keputusan ulama itu adalah merupakan keputusan yang terbaik, karena al ulama warasatul anbiya wal mursalin, hingga keputusan ini pun adalah merupakan keputusan yang didasari dengan ilmu, didasari dengan musyawarah dan sebagainya.
Makanya keputusan ini tidak bisa kemudian dirubah begitu saja.
Kalaupun mau dirubah ataupun nanti Pak Prabowo memilih calon yang lain, maka kita akan adakan istimewa lagi sehari untuk menentukan siapa.
Nama baru lain.
Nama baru lagi akan diusung.
itu lah tugas kita
Tugas kita.
Bang Taufik ya, mengenai seandainya dua nama tadi tidak masuk dalam cawapres, nanti akan ada istimewa lagi, akan memakan waktu lagi gitu ya.
Tanggapannya, tapi kita lihat dulu tayangan berikut ini mengenai tentang meski mendorong hasil keputusan Ijtima Ulama.
Partai Keadilan Sejahtera mengklaim tidak menyandera Prabowo Subianto untuk memilih calon wakil presiden yang akan mendampingi di Pilpres 2024.
Saya tidak sepakat kalau Pak Prabowo tersandra ya.
Beliau adalah seorang jenderal, seorang satria.
Jadi seorang prajurit, dan saya kira beliau sudah, kalau ini yang ketiga kali berarti menjadi capres atau cawapres.
Jadi saya melihatnya begini, jadi pertimbangannya sangat matang.
Pasca 212 itu, berbeda tadi disampaikan ya, sebelumnya juga sudah ada ulama yang menjadi cawapres.
Tapi ada bedanya dan itu dilihat dari mana.
Dari pilkada kemarin.
Jadi pilkada kemarin sebetulnya menunjukkan bagaimana kami di PKS terutama mengajak elemen keumatan untuk bergabung.
Ternyata dengan keterbatasan sumber daya kami, kami bisa menaikkan di Jawa Barat bisa sampai 3 kali.
Ya, kita ke Bang Taufik.
Bang Taufik, kalau tadi pernyataan Pipin Sopian tidak ada nih Prabowo tersandra dengan para ulama dengan memberikan rekomendasi dua nama tadi.
Lalu bagaimana Anda menyikapi hal ini?
Kemudian tadi Ustadz mengatakan seandainya dua nama tadi tidak ada, berarti akan ada istimewa lagi, akan ada perumusan lagi, akan ada rekomendasi.
bagaimana menyikapi hal ini

Kan ini dinamika politik ya yang saya rasa wajar-wajar saja.
Dan yang paling penting kan begini, kalau menurut saya dengan dinamika ini mudah-mudahan memberikan pendidikan dan pembelajaran politik yang baik buat masyarakat.
Artinya proses seperti ini tidak dalam kucing dalam karung, tapi transparan sekali.
Karena muncullah calon calon putra putri terbaik kita yang tinggal kita lihat saja.
Bagaimana integritasnya, bagaimana kompetensinya, bagaimana kapabilitasnya, bagaimana elektabilitasnya dan lain sebagainya.
Jadi saya rasa itu juga harus dilihat ya.

Pak Prabowo seperti yang tadi sudah disampaikan dan juga mungkin dari istimewa dari ulama kemudian juga dari Partai Demokrat tidak ada sandera menyandera memang.
Memang prosesnya benar-benar memang kita masih membangun komunikasi itu gitu loh.
Jadi memang masih menjelaskan kira-kira kalau si A bagaimana, kalau si B bagaimana, kalau si C bagaimana.
Itu kan butuh pertimbangan dan butuh banyak diskusi dan dialog.
Yang tentunya artinya untuk sama-sama kita mengkerucutkan nantinya.
Nah, terlepas kemudian nanti apakah kalau ternyata dari Pak Prabowo.

Ulama, kemudian ulama ingin berijtima lagi.
Ya saya rasa itu kan kewenangannya ada di ulama ya.
Yang penting bagi Gerindra dan juga partai koalisi yang ada sekarang ini.
Mengkomunikasikan ini terus juga kepada para utusan-utusan ulama ini.
Artinya kita tidak berhenti begitu saja.
Jadi apa namanya, terus kita membangun komunikasi itu untuk mensinergikan.
Agar nantinya kita dalam memilih pasangan capres dan cawapres memang yang betul-betul bisa menjawab kebutuhan Indonesia ke depan yang lebih baik lagi. Itu.
Itu yang kita berharap.
Makanya kalau kita lihat statement Pak Prabowo ketika hadir dalam forum Ijtima Ulama itu kan statement yang sangat negarawan.
Bahkan dia siap menjadi alat perubahan.
Kalau memang itu dikendaki oleh masyarakat.
Tapi dia siap juga tidak menjadi apa-apa kalau memang ada putra putri yang lebih baik lagi.
Itu kan menunjukkan kenegarawanan beliau.
Dan artinya dalam proses ini memang tidak ada proses yang kita khawatirkan saling sandra antar ulama, antar partai, tidak ada sama sekali.
Komunikasinya berjalan sangat smooth, sangat baik.
Sekjen sering bertemu, para sekjen bertemu.
Bahkan di tim kecil juga sering bertemu.
Jadi sering sekarang malah kita makin solid untuk merumuskan visi misi, merumuskan gagasan, merumuskan program kerja dan sebagainya.
Jadi tidak ada sama sekali yang saya dikhawatirkan oleh masyarakat. Gitu.
Sebelum nanti jeda kembali lagi ke Bang Ferdinand ya.
Apakah memang tidak ada dari Demokrat nama AHY nih disampaikan?
Seandainya memang menjadi alternatif buat cawapres.
Tapi pertanyaan ini akan dijawab setelah jeda berikutnya.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.
Setelah jeda berikut.
Ulama dalam pemilihan presiden dan wakil presiden bukan kali ini saja.
Namun Partai Demokrat menyatakan tokoh agama tidak menjamin kemenangan.
Dalam pengalaman pilpres pemilihan langsung kita sudah 3 kali.
Saya bukan melemahkan pendapat soal ulama.
Kemarin 2 hari yang lalu saya juga dengan Ustadz Zaitun Rasmin, Wakil Ketua GNPF Ulama itu.
Mereka bilang ini istimewa kan usulan.
Kalau diterima kami bersyukur.
Kalau tidak juga bukan sebuah paksaan untuk Pak Prabowo.
Ini yang harus dipertegas, ya kan.
Tapi kami tolong diajak juga dialog siapa yang akan dipilih.
Apakah sesuai dengan keinginan kami di luar dua nama ini.
Karena setahu saya Ustadz Somad sudah menolak ya di akun sosial media dan segala macam.
tinggal pks dengan pks
Dengan Pak Salim.
Dalam pengalaman pemilihan presiden langsung kita, Pak Hasyim Muzadi pernah ketua NU.
Saya bukan melemahkan ini ya, bukan merendahkan ya.
Pak Gusola juga pernah jadi wapresnya Pak Wiranto.
Ya, kita akan coba membahas lagi tentang pernyataan tadi.
Kalau menarik adalah kalau melihat dari historinya.
Katanya beberapa kali ulama yang coba dipasangkan dengan politikus untuk berlaga di capres sebelumnya selalu gagal.
Kalau Demokrat tadi mengeluarkan pernyataan seperti itu, bagaimana tanggapan Anda?
Ya, yang disampaikan oleh sahabat saya Panca memang itu adalah fakta sejarah ya.
Bahwa pernah juga Hasyim Musadi dulu ketua PBNU.
Berpasangan dengan Bu Mega ternyata kan kalah juga.
Tetapi biar bagaimanapun beginilah.
Kami juga Partai Demokrat itu menghormati hasil istimah ya.
Yang penting kita harus sepakat dan sepaham bahwa itu bukanlah sesuatu yang harga mati, mutlak dan wajib.
Ya, yang namanya istimewa hasil.
Itu kan rekomendasi pasti akan dipertimbangkan.
Tetapi mungkin juga Pak Prabowo punya pertimbangan lain yang ternyata sudah dipikirkan sama beliau.
Jadi kita harus menghormati juga Pak Prabowo sebagai pemimpin, sebagai calon presiden yang mungkin punya pertimbangan-pertimbangan lain.
Kita juga menghormati rekomendasi istimewa ulama itu sebagai sebuah masukan dari para ulama.
Ya mungkin juga nanti Pak Prabowo juga meminta nasihat dari ulama yang lain selain ulama yang berkumpul.
Karena ulama kita kan banyak sekali. Mungkin.
Pak SB juga meminta pendapat ulama yang lain juga karena beliau juga banyak sekali bersilaturahim dengan para ulama.
Ya, jadi biarlah semua masukan ini nanti digodok oleh Pak Prabowo bersama orang-orang yang dia pilih.
Kepercayaan yang menggodok itu dan akan memutuskannya.
Karena ini jalan terbaik bagi kita supaya jangan sampai di luar.
Kita ini saya sampaikan tadi saya prihatin.
Di luar sekarang seolah olah bahkan kita ditertawakan pihak toko sebelah.
Ah, itu udah kacau balau, Pak Prabowo bisa nggak japar segala.
Saya prihatin dengan itu.
Padahal seperti yang disampaikan sahabat saya ini tadi bahwa sekarang kita itu serius.
Setiap hari kita bertemu menyelesaikan visi misi kerangka kerja 5 tahun ke depan.
Tanpa memikirkan siapa cawapresnya karena kita anggap ini domainnya Pak Prabowo saja.
Ya, tapi tim kecil ini bekerja terus merancang bagaimana menginventarisir masalah bangsa ini.
Kemudian solusinya apa?
Karena kita mau nanti pada saat pendaftaran, visi misi ini sudah memuat yang namanya masalah bangsa.
Dan memuat solusinya.
Biar masyarakat menilai nanti apakah solusi ini memang layak dibeli oleh masyarakat.
Itu yang kita kerjakan sekarang, merancang bagaimana nanti mendaftar, bagaimana segala macam.
Jadi kami sendiri, ya saya kami Demokrat dengan Partai Gerindra, sibuknya di situ sekarang.
Kami tetap menganggap domain cawapres itu domainnya Pak Prabowo.
Kami serahkan sepenuhnya kepada beliau.
Biarlah beliau menentukan.
Baik, saya akan coba menampilkan adalah salah satu pernyataan Anda di sosial media di Twitter.
Yang mengenai bagaimana sikap dari Partai Demokrat sendiri juga.
Ini salah satunya dari Bang Ferdinand ya.
Kalian percaya kepada Prabowo, kalian yakin dia mampu memimpin.
Jika jawabanmu ya, maka serahkan hak absolut berdaulat kepada Prabowo memilih wakilnya.
Prabowo bukan petugas partai yang bisa ditekan-tekan dan dipaksa.
Nah, ini kalau tadi Ustadz sendiri sedikit tertawa ya, sebenarnya Anda tergelitik dengan.
Dengan pernyataan ini bagaimana Anda
Jadi ada pernyataan yang tadi kalau kemudian tidak semua ulama kemudian dipasangkan ini menang.
Ya, buktinya kita tahu bahwa tergantung siapa pasangannya.
Ya kan, tergantung siapa pasangannya.
Boleh kita lihat kembali ke ketika Gus Dur bisa menjadi seorang presiden, dia ulama.
Jadi memang apa yang dikatakan tadi kalau Nahdlatul Ulama belum tentu menang.
Ya, ini menjadi satu hal yang ya seakan-akan ya merendahkan pada peran ulama gitu.
Kalau saya melihat ini seakan-akan merendahkan peran ulama.
Padahal peran ulama itu begitu besar.
Bagaimana Gus Dur seorang ulama yang memimpin negeri Indonesia ini, ya buktinya bisa seperti itu.
Nah, ya saya rasa ini tergantung pada siapa pasangannya.
Kalau mungkin pasangan Bapak Prabowo dengan Habib Salim Azufri ataupun dengan UAS, ini bisa jadi.
Itu menjadi satu kemenangan karena pasangan yang kemudian dicalonkan ini pertama adalah kemudian dia direstui oleh ulama.
Kemudian kalau sudah disetujui ulama, pasti umat akan bangkit.
Kalau tadi ada kalimat dari Bang Ferdinand tidak bisa dipaksa ataupun itu adalah domain dari Pak Prabowo sendiri.
Memang itu.
Ulama tidak bisa secara langsung.
Domain daripada Pak Prabowo.
Karena apa yang ketika bertemu dengan Pak Prabowo segala intensitas.
Pak Prabowo pun menghormati benar.
Bahkan Pak Prabowo sendiri akan menunggu daripada hasil istimewa ulama.
Nah, sekarang kita sudah menghasilkan dua ini ya, tinggal tergantung nanti Pak Prabowo memilih yang mana.
Kalau mungkin Habib Salim Al-Jufri yang ditolak.
Kemudian memilih pada urutan kedua yaitu UAS.
Maka kita perjuangkan. Kalau UAS pun menolak.
kemudian kita perjuangkan kalau uas pun menolak
Memperjuangkan untuk kemudian meminta kepada UAS bersedia untuk menjadi wakil presiden.
Tidak akan memperpanjang waktu. Enggak.
Karena sudah bekerja dari kemarin, sudah bekerja, kita pun sudah bekerja.
Sudah kemudian lobby dan sebagainya dan sebagainya.
Dan ini akan kita lihat nanti, kan ini masih ada waktu ya sampai tanggal 10 nanti.
Ini waktu kesempatan ini.
Kita kerja keras.
Kemudian kita bagaimana memperjuangkan apa yang sudah kemudian dihasilkan dari istimewa.
Ulama. Intinya.
Ya, kami dari PA 2.
212, GNPF Ulama itu tetap untuk kemudian mengawal daripada hasil istimewa ulama.
Kalau enggak Pak Prabowo Subianto dengan Habib Salim Jupri Assegaf atau dengan Pak Prabowo Subianto dengan UAS.
Baik, Bang Taufik gimana? Ini tetap dengan kalimat mengawal dua nama tadi ya.
Dan bagaimana tuh bolanya di tangan para Prabowo sendiri dan Gerindra.
Lalu pertimbangan-pertimbangan apa kalau tadi melihat latar belakang historinya, umat melihat bahwasanya tidak semua ulama bisa diterima oleh masyarakat, terbukti tadi kan di Pilpres sebelumnya dan juga gagal.
Meskipun tadi Ustadz mengatakan Abdurrahman Wahid sempat leading dan juga menjadi pemimpin Indonesia.
Anda menyikapi ini seperti apa? Ini sepertinya PR yang panjang ya di Gerindra sendiri ya.
Jelang pendaftaran 6 hari lagi.
Ini kan tadi kita sudah sepakat ya.
artinya diantara partai partai kota
Antara partai-partai koalisi.
Bahkan juga dengan para ulama ini kita berdiskusi terus.
Setiap hari, setiap saat.
Jadi ini masih terus dibangun bangunan komunikasi tersebut.
Dan tidak ada yang diragukan lagi.
Kita kalau tadi Demokrat bahkan sudah mempercayakan sepenuhnya kepada Pak Prabowo untuk memutuskan.
Para ulama juga sebenarnya sudah merekomendasikan, tapi juga memberikan kesempatan kepada Pak Prabowo dan lain lain sebagainya.
Jadi menurut saya kita tinggal tunggu saja.
Dan memang pasti pertimbangan Pak Prabowo adalah yang penting adalah untuk kepentingan bangsa.
Itu jauh lebih besar.
Jadi bagi dia pilihannya ini negara harus lebih baik ke depannya.
indonesia harus lebih baik ke depannya
Tidak ada dua nama tadi muncul ya dari yang direkomendasikan oleh Istimewa sendiri.
Bagaimana komunikasinya dari pihak Prabowo sendiri, terutama Gerindra?
Mengingat memang harus bisa setidaknya beberapa, tidak hanya koalisi tapi juga umat sendiri yang harus diakomodir.
Iya, makanya kan itu dibangun dengan komunikasinya.
Bahkan ketemu dengan Habib Salim dilakukan juga pertemuan.
Bahkan kita juga menilai Habib Salim seperti apa.
Track record beliau, kapabilitas beliau, kompetensi beliau, elektabilitas beliau. Jangan.
Jadi saya rasa apa yang sudah diputuskan oleh para ulama, saya rasa juga keputusan yang sudah sangat luar biasa menurut saya.
Karena memang dengan pertimbangan-pertimbangan dengan rasionalisasi yang juga benar menurut saya.
Apalagi kemudian muncul nama Ustadz Abdul Somad yang tidak diduga-duga itu menjadi putusan ulama.
Tetapi kalau kita lihat sekarang hari ini ya.
Pembicaraan masalah Ustadz Abdul Somad menjadi tren.
Kemudian menjadi momentum dan menjadi sentimen.
Jadi menurut saya hal-hal seperti ini kan yang tidak pernah diduga-duga, artinya para ulama ini sudah memandang mungkin jauh juga lebih ke depan.
Jadi artinya itu menjadi bahan pertimbangan bagi kami.
Karena sekali lagi yang paling penting bagi kita semua adalah jangan dibentur-benturkan lah antara pihak apa namanya ulama kemudian dengan partai politik.
Dengan politik nggak ada gitu loh.
Tapi yang menarik kalau saya ke Bang Ferdinand, ada pernyataan dari Novel Bamukmin yang mengatakan bahwasanya kalau Demokrat gabung tidak perlulah mengajukan nama cawapres. Bagaimana?
Anda menanggapi hal ini dari Demokrat?
Sampai hari ini Demokrat tidak pernah menyodorkan AHY. Itu harus saya ulang lagi.
Jadi makanya saya sampaikan tadi di awal, saya menyayangkan pernyataan-pernyataan Novel Bamukmin tersebut.
Memang ini kan mengeruhkan sesuatu yang tidak perlu dikeruhkan.
Apalagi saya dengar Novel Bamukmin bilang ya kalau mau Demokrat gabung ya tapi nggak boleh AHY disodorkan.
Saya prihatin dan sedih ya karena Habib Rizieq sendiri dari
Suci dari Mekah menyatakan ayo kita rangkul Demokrat.
Tapi secara gestur politiknya nampak memang ada kecenderungan ke arah sana.
Mungkin masyarakat melihat di.
Tentu, jadi begini, AHY itu adalah aspirasi dari kader Demokrat.
Bahkan kami kaget dengan melihat gerakan pimpinan-pimpinan daerah kami yang memasang serentak baliho AHY itu seluruh Indonesia.
Itu tidak diperintah oleh DPP.
Dan itu menjadi tekanan pressure bagi Dewan Pimpinan Pusat ya harus memperjuangkan aspirasi kadernya di bawah.
Nah, tetapi kami menjelaskan kepada kader kami di daerah untuk tetap berpegang teguh kepada pernyataan ketua umum kita Pak SBY.
Yang menyatakan kita serahkan sepenuhnya kepada Pak Prabowo.
Tetapi memang kami ke Pak Prabowo itu menyampaikan indikator indikator semua.
Karena kami juga melakukan survei. Kalau si A bagaimana, si B apa keunggulannya, si C apa kelebihannya.
Itu kita sampaikan ke beliau sebagai bahan pertimbangan.
Tetapi final decision, keputusan akhir tetap kepada Pak Prabowo kita serahkan.
Itu dari kita.
Saya pikir kalau semua menyatakan seperti itu, ini selesai urusan cawapres ini.
Tidak perlu ribut.
Apalagi sekarang kan seolah olah PKS dengan Demokrat berantem rebutan.
Tidak sama sekali.
Kalau Ustadz yang menarik adalah tadi Anda katakan mengawal dua nama ini ya.
Menjadi bagian yang harus menjadi pilihan.
Absolut ya. Seandainya tidak dua nama.
Apakah kalian sudah mulai ada rekomendasi nama lain termasuk nama di luar tokoh-tokoh ulama?
Ini sikap daripada.
Hasil musyawarah itu harus dihormati oleh semua yang ikut musyawirin.
Dan ketika dua nama ini mungkin tidak kemudian dijadikan sebagai cawapresnya Pak Prabowo.
Maka tim koalisi pun harus kemudian meminta nasihat kepada ulama.
Siapa yang kemudian harus dipilih yang baru lagi.
Dan harus tokoh ulama lagi keluarnya? Ya tidak.
Ya tidak juga perlu tokoh ulama.
Tetapi apakah kemudian nanti diinikan disetujui atau tidak?
Itu kan memang domainnya daripada Pak Prabowo sendiri.
Ya kalau kita kan cuma mendorong.
Mengawal apa yang sudah kita pertahankan.
Dari apa yang sudah kita sampaikan dan dihasilkan dari Ijtima Ulama.
Kalaupun ada muncul nama lain.
Tentunya kalaupun harus merubah daripada nama dua nama yang dicalonkan ini.
Kan harus dilakukan dengan musyawarah kembali.
Tidak boleh kemudian begitu saja.
Makanya bagi kami di PA 212 itu akan tetap mengawal dua calon ini.
Supaya di antara keduanya ini salah satunya dipilih untuk menjadi wakil presiden.
Bang Taufik gimana ini tanggapannya?
Di antara dua harus bisa dikawal kalau Pak Ustadz bilang.
Minimal masuk nominasi ya saat ini.
Itu kan Udah masuk nominasi kan masuk nominasi sudah.
Yang jelas kan begini, tadi seperti disampaikan dan.
Saya rasa statement Pak Prabowo juga jelas ya pada setiap kesempatan.
Dia katakan bahwasannya sangat mempertimbangkan sekali rekomendasi bahkan ijtima dari para ulama dengan dua nama tersebut.
Nah, memang kemudian sekarang memang kita sedang mempertimbangkan itu.
Dengan data-data tentunya, mungkin dengan hasil survei,
Dengan analisis politik.
Dengan analisis secara elektoral seperti apa dan lain sebagainya.
Itu menjadi bahan pertimbangan.
Yang ingin saya sampaikan adalah ternyata putusan ulama itu juga bisa merasionalisasikan ternyata.
Jadi kalau di tadi judulnya cawapres Prabowo selera ulama.
Menurut saya memang selera ulama, selera masyarakat juga gitu loh.
Jadi artinya tidak perlu ada yang dikotomikan.
Antara dipertentangkan antara ulama dengan kami di partai politik dan lain sebagainya.
Karena menurut saya itu tidak ada sama sekali.
Berarti secara strategis memang Prabowo dan Gerindra di tim pemenangan akan melihat gelombang Islam populis yang bisa diwakili oleh ulama menjadi pilihan.
Ya itu kan.
mereka tidak bisa nafikan
Makanya tadi saya katakan di awal statement saya.
Sejarah Indonesia ini kita harus berterima kasih kepada para ulama.
Saham terbesar negara ini merdeka itu peran ulama.
Ada Ki Haji Ahmad Dahlan, ada Ki Haji Hasyim Asyari, ada Muhammad Natsir, ada Ki Haji Agus Salim dan lain sebagainya.
Yang bahkan dia dalam kalau kita ikuti sidang BPUPKI itu luar biasa.
Pernyataan-pernyataan para ulama-ulama kita pada saat itu.
Yang sangat mencintai republik ini.
Mencintai Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45.
Jadi saya rasa tidak perlu ada yang kita khawatirkan.
Dengan apa yang dikatakan tadi akan terjadi Islam tidak ada sama sekali.
Karena saya percaya betul ulama-ulama yang hadir pada ijtima ulama itu adalah orang-orang yang menjunjung tinggi.
Negara NKRI dan juga Pancasila dan Undang-Undang 45.
Dan Pak Prabowo sendiri bahkan mengatakan.
Saya baru hari ini mengatakan imam besar adalah Habib Rizieq.
Itu kan clear, jelas.
Artinya jaminan tuh.
Artinya Pak Prabowo sebagai seorang.
Islam yang disebut apa namanya istilahnya.
Islam abangan atau apa dan sebagainya.
Itu menunjukkan sikap seperti itu.
Baik, terima kasih sekali buat malam hari ini.
Abang semua dan juga Ustadz.
Kita menunggu bagaimana nantinya karena bola di tangan Pak Prabowo.
Dan juga dari Gerindra sendiri.
Apakah nama tadi mewakili dari umat?
Ataupun ada pihak-pihak lain atau nama-nama baru?
Yang justru akan menjadi surprise nantinya.
Kita akan menunggu sampai tanggal 10 Agustus mendatang.
sini ada indonesia prime news
tata pelabur selalu kami